Aneka ragam jenis minuman untuk berbuka puasa hingga makanan berat seperti nasi.
Kafe milik Park Saeroyi, hingga pemandangan Namsan Tower dari kejauhan menjadi magnet bagi pengunjung.
Untuk menghilangkan bau amis, bebek diungkep dengan bumbu kunyit.
Kemudian kemampuan konflik transformation.
Halayak umum masih bisa ngebedain deh.
Nana CEO saya, ya terus ngasih duit.
Enggak kan kalau kontrak di Bali kan 2 tahun, ibaratnya gitu kan.
Apakah justru terlalu fluktuatif jadinya nggak?
Hal ini ditandai dengan munculnya beberapa komunitas yang mencoba untuk hidup sehat.
Jadi ini tentunya kita melihat bahwa penyebaran daripada varian Delta ini sudah ada di dalam masyarakat.
Dan kalau kita lihat respon dari pemerintah dengan membentuk tim sus juga tadi justru dinilai belum tepat.
Tiga provinsi di Jawa Tengah yang penduduknya gede.
Kemudian hanya dikenakan biaya sebesar Rp1 saja.
Mungkin juga masyarakat sekitar, mungkin juga kantor dinas pendidikan dan sejenis.
Kita udah kayak halo statistik nih.
Artinya saya setuju bahwa angka 100 memang tidak terlalu signifikan.
Seperti ini luasan lahan ini, seperti ini kan kalau disemprot dengan manual pengendalian hama.
Lumayan konsisten juga sama Coach Rico.
Jadi ini kebiasaan yang sangat sangat aneh sebenarnya gitu loh.
Saya pikir kan caranya untuk jadi juara itu doang.
Supaya apa, Pak? Biar tubuh nggak kram atau gimana?
Karena kan perseteruannya memang kuat banget ya.
Gejala awal yang dirasakan oleh pengidap diabetes.
Nah, Kevin ini dan juga ketiga.
Karena itu butuh digantung, di hanging selama kurang lebih 13 jam setelah dimarinasi.
Apa saja strategi dan langkah konkret?
Ketemu lagi dengan saya Erlangga Wisnuaji.
Katanya gitu. Nah ini kayak jadi lempar-lemparan.
Mengingat para baca pres ingin mendengarkan langsung.
Saya Ayura senang untuk bersama ke Anda semuanya.
Tinggal pemain bagaimana bisa memanfaatkan pertandingan tersebut.
Bang Jo menilai Mario dan keluarganya.
Bergaul dan berkomunikasi dengan rekan-rekannya.
Jika ini diterapkan bagi konten kreator.
Itu masih ada hubungan erat atau hubungan persaudaraan antara mereka.
Banyak orang yang tuh jadi kayak tertarik sama Jordan.
Jadi kerasa itu loh.
Aneka jajanan ini menjadi sajian takjil yang diburu jelang berbuka puasa.